Gabungan elemen masyarakat mengajukan gugatan uji materi ke Mahkamah Konstitusi atas pasal 169 dan 227 Undang-Undang Pemilu yang mengatur masa jabatan presiden dan wakil presiden.
Dan para pemohon menginginkan Jusuf Kalla kembali mendampingi Jokowi pada Pilpres 2019. Jika MK akhirnya mengabulkan uji materi tersebut, maka peluang JK berpasangan dengan Jokowi akan terbuka lebar.
4 bulan menjelang pendaftaran Capres dan Cawapres, Presiden Jokowi tak kunjung menentukan siapa calon pendampingnya.
Sementara nama Jusuf Kalla masih bertengger di puncak survei elektabilitas Cawapres Jokowi.
Jumat pekan lalu, gabungan elemen masyarakat mengajukan gugatan uji materi pasal 169 huruf N dan pasal 227 huruf I Undang-Undang Pemilu.
Yang mengatur masa jabatan presiden dan wapres.
Pemohon menilai aturan ini mengganjal kesempatan Jusuf Kalla untuk kembali maju sebagai cawapres 2024.
Kuasa hukum pemohon menepis ada dorongan dari elit partai politik tertentu agar mereka mengajukan uji materi tersebut.
Saya dan pemohon hanya melihat, saya melihat ada aspirasi, kemudian ada norma yang bertentangan.
Dan kemudian ada potensi ketidakpastian. Kalau ya,
Kalau Pak JK misalnya.
Disandingkan dengan Pak Jokowi, bisa jadi jalan tengah mengatasi kemacetan politik ya nantinya ya.
Mengatasi kemacetan politik, karena kita lihat kan Pak JK kelihatannya, Pak Jokowi kelihatannya nyaman ya dengan Pak JK.
Nah, kenapa ini nggak coba kita
Majukan tafsir konstitusi atas ini.
Sementara PDI Perjuangan mengisyaratkan akan menunggu hasil uji materi untuk menentukan siapa pendamping Jokowi.
Elit PDIP meyakini terbuka celah untuk JK bisa mencalonkan diri sebagai cawapres dengan melihat adanya multitafsir di pasal Undang-Undang Pemilu.
Bagi PDI Perjuangan,
Kapasitas dan kapabilitas Pak Jusuf Kalla sebagai calon wakil presiden Pak Jokowi di Pilpres 2019 yang akan datang adalah sosok dan figur atau figur yang ideal.
Yang memang saya kira PDI Perjuangan dan juga saya kira partai-partai politik lain punya pemikiran yang sama.
Hanya saja posisi politik Pak JK dalam track recordnya sebagai wakil presiden.
Yang sudah menjabat dua kali punya kendala konstitusional.
Sekalipun kendala konstitusional itu masih debatable.
Karena masih ada yang menafsir bahwa pengertian yang terkandung di dalam pasal 7 Undang-Undang Dasar NRI 1945.
Mengenai jabatan presiden dan wakil presiden yang dikatakan hanya dapat dipilih dalam satu periode berikutnya.
Memiliki tafsir yang berbeda-beda di kalangan pakar hukum tata negara.

pak jokowi mengatakan
Di sisi lain, pakar hukum tata negara Refli Harun menilai.
Seharusnya tidak ada celah bagi MK meloloskan gugatan uji materi tentang masa jabatan presiden dan wapres.
Namun menurut Refli, sering kali putusan MK terpengaruh dengan situasi politis.
Sebenarnya bukan soal terbuka celah atau tidak.
Apa pun yang diajukan ke MK, MK bisa buat.
Itu yang jadi persoalannya.
Walaupun mungkin kata pembentuk undang-undang mengatakan dua periode.
Pembentuk Undang-Undang Dasar.
Kemudian kata DPR dan pemerintah yang.
Membuat undang-undang.

Tapi kalau hakim MK mengatakan tidak.
Dua periode yang berturut-turut, kalau tidak berturut-turut tidak apa-apa.
Maka kemudian yang sah adalah putusan Mahkamah Konstitusi.
Jika Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan uji materi tentang aturan masa jabatan presiden dan wapres,
Maka peluang Jusuf Kalla untuk mendampingi Jokowi pada Pilpres 2019.
Terbuka lebar. Rifana Pratiwi, Jakarta.